Oktober diperingati sebagai hari cuci tangan pakai sabun sedunia.
Mencuci tangan memakai sabun merupakan salah satu tindakan preventif.
Guna mencegah penyebaran penyakit akibat virus dan bakteri seperti COVID-19.
Pelaksanaan tindakan mencuci tangan memakai sabun yang benar sangatlah mudah.
Ada 6 langkah yang harus diikuti.
Pertama, basahi tangan, lalu gosok kedua telapak tangan secara lembut dengan arah memutar.
Kemudian, usap dan gosok punggung tangan secara bergantian.
Jangan lupa gosok sela-sela jari tangan hingga bersih.
Setelah itu, bersihkan juga ujung jari secara bergantian.
Lalu gosok dan putar kedua ibu jari.
Letakkan ujung jari ke telapak tangan, kemudian gosok perlahan.
Dan terakhir, bilas dengan air bersih dan keringkan.
Hanya memerlukan waktu 60 detik untuk melakukan seluruh rangkaian ini.
Meski terbilang mudah, penerapan kebiasaan mencuci tangan dengan sabun masih menemui tantangan.
Seperti pengadaan air bersih dan fasilitas cuci tangan.
Serta rendahnya kesadaran masyarakat akan pentingnya mencuci tangan.
Kirana juga mengatakan.
Ketersediaan sarana dan prasarana menjadi penting untuk mendorong masyarakat.
Melakukan kebiasaan cuci tangan memakai sabun.
Tim Liputan CNN Indonesia.